Presiden Joko Widodo meresmikan salah satu ruas tol Trans Sumatera.
Yakni ruas tol Bakahuni Terbanggi Besar.
Tol ini merupakan tol pertama yang akan beroperasi di Provinsi Lampung.
Ruas tol yang diresmikan adalah ruas Bakauheni Terbanggi Besar Seksi 1.
Yakni dari Pelabuhan Bakahuni ke Simpang Susun Bakahuni sepanjang 8,9 km.
Kemudian seksi 2, yakni sepanjang 5,64 km dari Lematang menuju Kota Baru.
Presiden Jokowi mengatakan tol yang masuk dalam proyek strategis nasional ini.
Dibangun untuk mempercepat proses logistik antar pulau.
Yang sekaligus dapat menekan biaya pengiriman.
Jokowi menegaskan akan terus menggenjot pembangunan infrastruktur.
Agar tak ketinggalan dengan negara-negara lain.
Secara keseluruhan, progres konstruksi proyek tol Bakauheni Terbanggi Besar.
Sudah mencapai 65%.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan.
Yang akan melaporkan dari lokasi peresmian Tol Bakauheni Terbanggi Besar di Lampung.
Halo, selamat siang Cila.
Cila, bisa Anda jelaskan ini bagaimana tadi proses
Bisa kita katakan sebagai peresmian dari tol yang ada di Lampung ini.
Apakah sudah berjalan dan jam berapa tadi dan kapan ini progresnya bisa langsung dilewati?
Oleh kendaraan-kendaraan terutama untuk truk.
Ya, selamat siang Iqbal dan juga pemirsa.
Benar sekali bahwa pada pukul 9 waktu Indonesia Barat tadi.
Presiden Joko Widodo akhirnya meresmikan proyek tol.
Ataupun ruas tol Bakauheni Terbanggi Besar yang berada di Provinsi Lampung.
Dan ini otomatis menjadi satu ataupun menjadi tol pertama.
Yang diresmikan di Provinsi Lampung.
Dan itu artinya tol ini, tol sepanjang 14,9 km ini.
Nanti akan di 2 minggu ke depan.
Dan tadi Presiden Jokowi menyampaikan bahwa setelah diresmikannya proyek tol ini.
Itu artinya memang masyarakat dan juga berfungsi untuk menekan biaya logistik.
Terutama untuk menekan biaya pengiriman begitu antar provinsi.
Yang memang tol ini menjadi salah satu tol utama pengiriman logistik dari antar provinsi gitu.
Dan memang tadi Presiden Jokowi juga menekankan bahwa nantinya.
Proyek ini juga akan terus digenjot hingga akhir.
Pakai untuk penyelenggaraan Asian Games.
Ditargetkan akan selesai pada akhir bulan Juni 2019.
Dan dapat saya jelaskan juga bahwa yang diresmikan oleh Presiden Joko Widodo ini.
Terdiri dari dua seksi.
Yang pertama seksi 1 yakni Pelabuhan Bakauheni.
Dan juga ke Simpang Bakauheni dengan total panjang
Km sementara.
Nanti Presiden Jokowi juga akan meresmikan.
Seksi 5, yakni dari Simpang Susun Lematang.
Menuju Simpang Susun Kota Baru.
Dengan total panjang 5,64 km.
Ini merupakan paket 1 dan paket 2 yang dikerjakan.
Dan memiliki total panjang 14,9 km.
Dari total panjang seluruhnya proyek tol ruas tol Bakauheni.
Dan Terbanggi Besar ini sepanjang 140 km.
Itu memang artinya dari sisi pengadaan.
Dan dari aspek konstruksinya seperti yang sudah disebutkan Iqbal tadi.
Itu artinya memang presiden optimistis.
Bahwa proyek ini dapat segera rampung hingga bulan Juni 2018.
Dan juga tol ini juga sudah dapat digunakan oleh masyarakat.
Dengan tarif tol sebesar Rp800 per kilometernya.
Dan jika kita kalkulasikan di seksi 1 ini.
Yakni sepanjang 8,
Km ini itu artinya masyarakat hanya membayar sekitar Rp7.000 saja.
Sementara di seksi 2 sepanjang 5,64 km ini.
Masyarakat hanya membayar sekitar Rp4.500 saja.
Dan ini pun diprediksi dan juga diyakini oleh pemerintah ini.
Dapat mengurangi waktu tempuh masyarakat yang biasa menggunakan.
Ini ataupun jalan di Provinsi Lampung ini hingga 5 sampai 6 jam.
Baik, kita tunggu sama-sama bagaimana progresnya hingga bulan Juni 2018.
Terima kasih Priscila Dauhan yang melaporkan langsung dari Lampung.